Masih dari Papua, ratusan mahasiswa yang tergabung dalam aksi Solidaritas Mahasiswa dan Rakyat Papua.
Menggelar aksi unjuk rasa menolak pemekaran daerah otonomi baru di Papua pada Selasa.
Masa pengunjuk rasa memulai aksi mereka dengan berkumpul di beberapa titik.
Di antaranya Expo Waena, Perumnas 3 dan depan Universitas Cendrawasih.
Saat akan melakukan long march ke kantor DPR Papua.
Masa aksi dihadang oleh aparat gabungan TNI Polri.
Dan diimbau untuk membubarkan diri karena aksi ini tidak memiliki izin kepolisian.
Dan melanggar protokol kesehatan, yaitu menimbulkan kerumunan.
Karena imbauannya tidak didengar, aparat mengambil tindakan tegas.
Dengan menyemprotkan air dan melepaskan gas air mata dan tembakan ke udara.
Yang menyebabkan sebagian pengunjuk rasa melarikan diri.
Dan hingga saat ini aparat gabungan masih berjaga di daerah sekitar Perumnas 3, Waena, Kota Jayapura.
Akibat aksi massa ini, sejumlah toko dan warung di sepanjang jalan Perumnas 2 hingga 4 tutup total.
Masa yang pulang ke arah Perumnas 3, satu mobil kami dengan anggota dikeroyok di sana. Ya.
Mobil kemungkinan sudah dirusak, nanti kami akan dokumentasikan.
Dan laporan sementara anggota kami satu luka-luka.
Ini akan jadi laporan polisi dan penyelidikan saya.
Siapa pun kalau dapat akan saya tangkap.